Sebanyak 6.552 galon berisi 5 liter air Zam-Zam tiba di Asrama Haji Embarkasi Surabaya.
Galon air Zam-Zam ini disimpan di gudang Hall E di Asrama Haji Sukolilo, Surabaya, Senin pagi.
Air Zam-Zam ini dikirim secara bertahap melalui penerbangan dari Arab Saudi menuju Surabaya.
Rencananya galon air Zam-Zam ini akan dibagikan kepada jemaah haji yang telah tiba di tanah air.
Masing-masing orang akan mendapat satu galon air zam-zam yang akan dibagikan saat keluar dari asrama.
Nanti Zam-Zam kami bagikan sewaktu jamaah datang di asrama haji ataupun debarkasi di asrama haji, sebelum mereka keluar dari gudang pengambilan koper, akan kami bagikan Zam-Zam ke tiap-tiap jamaah. Begitu juga jamaah yang meninggal dunia di sana, itu juga akan kami berikan ke keluarga atau ahli warisnya sesuai. Kalau yang tunda berangkat tidak kita.
Bagikan. Jadi yang hanya kami bagikan hanya jamaah haji yang pulang dari Arab Saudi ke tanah air, begitu juga jamaah yang meninggal.
Pembagian galon air Zam-Zam dilakukan untuk memudahkan jemaah haji agar tidak membawa sendiri dari Tanah Suci.
Apalagi sudah ada aturan penerbangan yang melarang jemaah haji membawa air Zam-Zam dalam jumlah berlebihan.
Oleh karena itu, jemaah haji diimbau tidak perlu khawatir tidak bisa mendapat air Zam-Zam.
Karena telah disediakan. Tim Liputan.
CNN Indonesia.